Ada Mbak Pinka yang memang telah mengikuti proses kaderisasi.
Tinggal di sekolah partai selama 3 hari.
Dan Pak Jarod, Pak Komar ini menjadi kepala sekolahnya.
Yang sangat disiplin, semua diperlakukan yang sama.
Dan mereka yang telah mengikuti itu dicalonkan.
Termasuk ada Aryo Seno Bagaskara, itu masih mahasiswa.
Itu juga dicalonkan, itu satu angkatan pendidikan politik.
Bersama dengan Mbak Pinka.